Sementara itu, temuan Komnas HAM terkait pelanggaran HAM dalam tes wawasan kebangsaan atau TWK KPK.
Semakin menegaskan upaya pelemahan KPK secara sistematis.
TWK yang berujung pada penonaktifan 57 pegawai KPK.
Dinilai banyak kalangan sebagai praktek otoritarian yang mengancam keberlangsungan bangsa.
Komnas HAM menemukan 11 pelanggaran dalam pelaksanaan tes wawasan kebangsaan.
Yang berujung pada penonaktifan 57 pegawai KPK.
Pelanggaran HAM terjadi dalam aspek kebijakan dan tindakan serta ucapan selama proses alih status.
Komnas HAM pun menyoroti perhatian berlebihan yang diberikan sejumlah menteri.
Dan juga kepala lembaga terkait asesmen TWK.
Komnas HAM pun merekomendasikan Presiden agar mengambil alih seluruh proses asesmen TWK.
Sementara itu, KPK seolah bergeming dengan mengklaim TWK sudah berjalan sesuai ketentuan.
Beberapa kalangan menilai polemik ini jelas menegaskan praktek rezim.
Otoriter yang ingin membungkam kebebasan berdemokrasi.
Coba membuka lagi jalan untuk bentuk baru otoritarianisme gitu.
Misalnya stigma-stigma melawan korupsi itu kemudian di stereotipkan sebagai Taliban gitu.
Ditalibankan gitu. Sama dengan di PKI kan, sekarang kita ditalibankan misalnya.
Stigmatisasi itu terjadi.
TWK itu sebagai instrumen formalnya.
Misalnya TWK itu sebagai instrumen formalnya, kemudian ada revisi kebijakan dan undang-undang.
Yang mengarah ke pelemahan anti korupsi.
Kriminalisasi ya terhadap individu-individu di dalam KPK.
Pekerjaan Komnas HAM itu tidak hanya soal memberikan rekomendasi kepada Presiden dalam konteks ini.
Tapi itu satu paket dengan temuan-temuan faktanya.
Jadi temuan faktanya, kesimpulan faktual dan rekomendasi kami berikan kepada Presiden.
Penting untuk kita tekankan soal faktual ini, karena itu refleksi kita semua.
Sehingga ketika kita ngambil kebijakan, ke depannya itu tidak melakukan kesalahan berikutnya.
Atau berulang, berulang, berulang lagi.